Di Jawa Tengah, kita menyebut panganan ini sebagai gedang goreng.
Sementara di Bali biasanya disebut godoh biu.
Di wilayah timur Indonesia, camilan ini biasa disantap dengan sambal.
Panganan nikmat yang pas disantap bersama teh atau kopi.
Pisang goreng kini menyandang predikat baru.
Yaitu sebagai makanan pencuci mulut yang digoreng terenak di dunia versi Taste Atlas.
Pisang goreng menduduki posisi puncak dengan poin 4,5.
Mengalahkan camilan yang tak kalah terkenal di seluruh dunia.
Seperti churros dari Spanyol yang berada di posisi 9.
Hingga donat dari Amerika Serikat yang menempati posisi 18.
Kabar gembira ini dibagikan juga oleh akun Instagram Kemenparekraf RI.
Dikutip dari detik.com,
Dari Universitas Padjadjaran Fadli Rahman menyebut,
Dari sejarahnya, pisang goreng merupakan makanan orang-orang Portugis.
Kebiasaan mengolah makanan dengan terigu dan menggorengnya adalah kebiasaan bangsa Portugis.
Biasanya ini dilakukan untuk hidangan sarapan.